Kita baru saja bertemu.
Dari sekian lama kita berpisah.
Dan mengira ayahanda telah tiada.
Kami tidak mau kehilangan ayahanda lagi.
Demi Allah, Ayahanda.
Demi Allah.
Ayahanda.
Kami tidak mau kehilangan ayahanda.
Untuk yang kedua kalinya.
Kakanda pergi dari sini.
Dinda Subanglarang.
Kanda sudah menyelamatkan putra putri kita.
Namun bagaimana dengan keselamatan sekarang?
dinda subang lara
Kanda.
Benar-benar masih hidup.
Dinda Subanglarang.
Terima kasih ya Allah.
Sudah mempertemukan hamba dengan suami hamba.
Kakak.
Dinda mohon jangan.
Tinggalkan Dinda lagi.
jangan pernah tinggalkan dinda lagi
Tidak akan pernah meninggalkan.
Hidup dan matikan.
Dan untuk putra putri kita.
Aku harus menyelamatkan.
Dinda Subang Larang secepatnya.
Dia mampu menguasai ilmu kanuraga.
Hanya dengan dua kali melihat.
Sementara hampir semua kanuraganku.
Sudah aku gunakan untuk melawan.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Bagaimana bisa kau menggunakan jurus itu?
Dan putraku Kian Santang.
Yang mempunyai jurus itu.
Aku bisa menggunakan jurus musuh.
Hanya dengan melihatnya dua kali.
hanya dengan melihatnya dua kali
Apa yang akan terjadi?
Benar-benar tidak akan kembali.
Aku tidak bisa membiarkan.
Sukma Dinda Subanglarang.
Berada di tangan makhluk kejam itu.
Aku harus menyelamatkan diri Subanglarang.
Apa?
Apa pun yang terjadi.
Kita harus ke Pajajaran.
Ayahanda ingin ke mana?
Kalian tetaplah berada di sini.
Untuk memulihkan tenaga kalian.
Ayahanda Prabu.
Apakah Ayahanda ingin ke Pajajaran?
Untuk menyelamatkan ibunda.
Ayah Anda sudah berjanji.
Untuk menyelamatkan kalian.
Tetaplah kalian berada di sini.
Apakah Ayahanda?
Ayahanda akan meninggalkan kita lagi.
Kuda-kudamu harus lebih kuat lagi.
Makhluk bumi. Hingga terpaan badai pun tidak akan mampu menggoyahkanmu.
Mari kita lanjutkan pemulihan tenaga dalam.
Kita baru saja bertemu.
Dari sekian lama kita berpisah.
Dan mengira ayahanda telah tiada.
Kami tidak mau kehilangan ayahanda lagi.
Demi Allah, Ayahanda.
Demi Allah, Ayahanda.
Kami tidak mau kehilangan ayahanda.
Untuk yang kedua kalinya.
Cukup sudah kami merasakan kehilangan waktu itu, Ayahanda.
Apakah Ayahanda tega?
Ayahanda tega meninggalkan aku dan Raka.
Walangsungsang di sini.
Tidak ada orang tua yang ingin meninggalkan putra putrinya.
Dalam keadaan berbahaya seperti ini.
Ayahanda pun ingin bersama kalian.
Dan menjaga kalian.
Namun kau harus ingat.
Sebagai seorang raja.
Ayahanda tidak hanya.
ayah hanya mempunyai kewajiban

Sekedar tanggung jawab ayah.
Kepada keluarga.
Aku akan menang.
Prajurit, tangkap dia. Bawa dia ke Pajajaran. Aku akan menghabisinya setelah aku menghabisi keponakan.
Awas kalian, tunggu pembalasanku.
Ayo, kita kejar Surawisesa.